Hari Idul Adha tinggal menghitung hari.
Umat Islam akan melakukan ibadah sholat Idul Adha dan menyembelih hewan kurban.
Seperti kambing, domba, sapi, dan kerbau meski di tengah pandemi COVID-19.
Penyembelihan hewan kurban ini tetap bisa dilakukan karena hewan tersebut.
Tidak memiliki resiko tertular ataupun menularkan COVID-19 dari hewan ke manusia.
Namun yang perlu diwaspadai oleh masyarakat adalah.
Penularan dari manusia ke manusia saat melakukan proses penyembelihan.
Biasanya, ritual ini banyak mengundang kerumunan atau berkumpulnya orang-orang.
Untuk menyaksikan penyembelihan hewan kurban di masjid atau musola.
Karena sekarang ini kita ada protokol ya yang harus kita laksanakan.
Selama masih ada COVID-19 ini.
Tentu penyembelih juga harus memperhatikan penggunaan masker.
Kemudian juga sarung tangan, itu juga penting banget.
Gak cuman dari yang menyembelih, tetapi yang menguliti.
Kemudian yang memilah, memotong-motong daging, yang membagikan.
Nah, itu juga perlu seperti itu.
Pakar epidemiologi Universitas Airlangga menambahkan,
Selain pemerintah, masyarakat diharapkan juga turut andil dalam menjaga.
Dan menerapkan protokol kesehatan selama penyembelihan hewan kurban.
Prosesi ritual penyembelihan ini agar sesuai dengan protokol kesehatan.
Jadi mereka yang diharapkan bisa membantu agar protokol kesehatan ini bisa ditegakkan.
Termasuk juga tadi untuk mengatur ini tadi.
Supaya tidak terjadi penumpukan massa yang berebutan, terutama apalagi berebutan. Ya. Odi Cornelia, Gancar.